Dilaksanakan Rabu kemarin memang menarik perhatian masyarakat Indonesia.
Ada saja hal unik yang menjadi perbincangan di tengah masyarakat.
Ya, seperti keinginan calon wakil Bupati Bekasi, Ahmad Dhani mendatangkan grup band.
Red Hot Chili Peppers ke Bekasi jika ia memenangkan pilkada kali ini.
Bagi Anda pecinta musik funk,
Kedatangan grup band Red Hot Chili Peppers atau RHCP ke Indonesia mungkin satu hal yang Anda tunggu-tunggu.
Begitupun dengan keinginan Ahmad Dhani, musisi yang juga calon wakil Bupati Bekasi ini.
Ia menyampaikan keinginannya menggelar konser RHCP gratis jika ia memenangkan pilkada.
Berbagai tanggapan pun muncul di media sosial.
Hingga kini, jaringan survei Indonesia mencatat pasangan Sadudin dan Ahmad Dhani berada di posisi kedua.
Di bawah pasangan petahana Neneng Hasanah Yasin, Eka Supriyatmaja.
Red Hot Chili Peppers sendiri merupakan grup band funk asal California, Amerika Serikat yang lahir sejak akhir 80-an.
Salah satu singlenya, By The Way, yang rilis tahun 2002.
Merupakan awal dari popularitas RHCP di panggung musik dunia.
Fajar Fadilah, CNN Indonesia.